Jalan Raya Rancaekek, Kabupaten Bandung dipadati kendaraan.
Ya, antrian kendaraan terjadi kurang lebih 2 km.
Dari pantauan tim liputan CNN Indonesia,
Kondisi lalu lintas di sepanjang Jalan Raya Rancaekek menuju Garut.
Situasi lalu lintas ramai cenderung tersendat.
Kendaraan masih didominasi oleh sepeda motor, minibus, atau mobil pribadi.
Antrian kendaraan yang terjadi di jalur selatan Jawa Barat.
Tidak begitu padat dibandingkan tahun lalu.
Hingga pukul 2 dini hari.
Sebagian besar kondisi lalu lintas menuju Garut dan Tasikmalaya sudah kembali normal.